Dua remaja dikurung di dalam kamar jenazah Rumah Sakit Umum Raden Mattaher, Jambi.
Karena keduanya dikurung oleh petugas keamanan setelah tertangkap tangan mencuri helm di tempat parkir motor rumah sakit.
Dua orang remaja dikurung di dalam kamar jenazah Rumah Sakit Umum Raden Mattaher Jambi.
Dua pelajar itu dikurung oleh petugas keamanan setelah kedapatan mencuri helm di parkiran motor rumah sakit.
Pencurian dilakukan pada Sabtu malam lalu.
Petugas parkir yang mengetahui aksi pencurian kemudian mengamankan keduanya dan menyerahkan ke petugas keamanan.
Untuk memberikan efek jerah, petugas keamanan mengurung keduanya di ruang jenazah.
Awalnya keduanya akan dibawa ke kantor polisi.
Namun karena merasa tidak tega jika mereka dipenjara, akhirnya keduanya dikurung di kamar jenazah.
Hukuman tidak berlangsung lama dan kamar jenazah dalam keadaan kosong.
Pas dia ngambil itu nampak di CCTV, lalu security datang.
Ditangkap mereka, lalu dibawa ke belakang sambil digiring ke belakang itu masuknya ke polsek.
Ambil ditanya ininya, ternyata karena pelajar, itu berhentilah di ruang mayat itu.
Kedua remaja tersebut kemudian diminta berjanji tidak mengulangi aksi pencurian dan diminta memanggil orang tuanya.